Gede Ari Astina alias Jering tak bisa menahan kegembiraannya setelah keluar dari pintu penjara.
Lapas kelas 2A Denpasar Selasa pagi. Jerinx langsung masuk ke mobil jemputan didampingi
Dua rekannya serta perwakilan keluarga. Jerinx mendapat kebebasan murni tanpa remisi atau
Asimilasi setelah membayar denda sebesar 10 juta rupiah sebagai pengganti subsidi.
Kurungan 1 bulan penjara. Setelah putusan dari kasasinya keluar, kita langsung proses dan.
Pengacaranya langsung membayar subsidiar yang ada. Nah, pada tanggal dengan perhitungan yang ada.
Regulasi yang ada, dia bebas pada tanggal 8 Juni ini, pada hari ini. Artinya murni Pak ya, tanpa Dia bebas.
Murni. Tanpa ada remisi? Tidak ada remisi, tidak ada asimilasi. Kuasa hukum Jerinx I Wayan.
Suwardana menyatakan saat ini Jering.
Terlebih dahulu akan bertemu keluarga dan melakukan upacara. Mohon maaf atas situasi tadi. Pertama, saya
Sampaikan bahwa Saudara Jerinx memang tadi menyatakan mohon maaf kepada teman-teman media.
Untuk sementara dia tidak mau berkomentar dulu atas pertimbangan dia pribadi yang tadi juga.
Tidak dijelaskan kepada.
Hal senada disebutkan ayah Jering, Iwayan Arjono, bahwa usai bebas Jering akan melakukan upacara.
Doa dan pembersihan secara agama Hindu bersama keluarga besar. Ini baru rencana ya, melukatnya pasti di rumah.
Desa Resinya. Mudah-mudahan itu sesuai dengan rencana. Selain melukat itu yang jelas mereka atau.
Untuk istirahatlah dulu. Seperti diberitakan sebelumnya, drummer grup band Superman Is Dead ini
Divonis 1 tahun 2 bulan penjara lantaran melanggar Undang-Undang ITE atas unggahannya di
Media sosial yang mengandung unsur pencemaran nama baik dan ujaran kebencian terhadap Ikatan.
Dokter Indonesia. Jerinx sempat mengajukan banding hingga mendapat potongan kurungan dari
menjadi sepuluh bulan ayung warahdewi kartika widowati cnn indonesia dprk berkata bahwa jaring ini adalah

kebencian terhadap penjara yang memiliki kebencian terhadap penjara yang memiliki kebencian terhadap penjara yang memiliki